Tapi kan udah ada 4 nama yang santer disebutin ya. Salah satunya kan ada Pak Bahlil, terus ada Pak Agus Gumiwang, Pak Erlangga maju lagi sama Pak Bamsoet nih. Siapa aja, Sin?
Nah, kalau di dalam Golkar sendiri, tapi sejauh ini gimana sih, kan makin deket nih Monas, terus kan udah banyak yang mulai lobby-lobby ngambil suara DPD.
Apakah masih solid untuk ke Golkar satu yang sekarang atau mulai terpecah sih?
Kalau Golkar ini banyak kepentingan ya. Kalau ketua DPD 2 nih, kepentingan tentang pilkada, kepentingan tentang jabatan di fraksi.
Itu kalau kita bicara DPD 2 dan DPD 1. Jadi semuanya punya kepentingan dengan DPP hari ini.
Kalau soal lobby, belum saatnya melobi barangkali ya. Kalau ingin kasih-kasih ke teman-teman sedekah Ramadan bolehlah, silahkan.
Kayak kalau milih saya nanti saya bantuin deh logistik di pemilunya, kan tuh udah mulai.
Rekomnya free. Rekomendasi free ini berarti pilkada ya? Rekomnya dari ketua umum sama dari sekjen.
Ada ya bantu, ya itu kan bagus dong. Berarti kan caleg Golkar menambah logistik. Ya.
Nggak apa-apa. Oh, iya. Tapi kalau mau ada hitam putih saya kira nggak ada itu.